Jawabnya, Yunda. Tapi Yunda jangan khawatir. Aku yakin Kanda Prabu pasti masih bisa menerima Yunda.
Yunda jangan khawatir. Jika Kanda Prabu berubah, aku tidak akan tinggal dia.
Aku pasti akan menegurnya, Yunda.
Ya Allah, serusak apakah wajahku? Kenapa Rai Kentring Manik bicara seperti itu?
Wajah Subang Larang sekarang sudah rusak.
Kanda Siliwangi pasti akan jijik melihatnya.
Tenangkanlah dirimu, Yunda. Semua akan baik-baik saja.
Iya, kakek guru benar.
Aku yakin ini semua pasti perbuatan dari Nyi Rompang.
Karena hanya dia yang memiliki malih rupa dan bisa berubah menjadi siapa pun.

Serahkan harta kalian.
Astagfirullahaladzim. Siapa kalian?
Kami perampok yang menguasai daerah sini.
Serahkan harta kalian atau nyawa.
Kalian lihat sendiri kan, kami tidak mempunyai harta.
Kami tidak akan memberikannya dengan cuma-cuma.
Banyak bicara kalian.
Kami tahu kalian itu menyamar menjadi rakyat jelata.
Kalian pasti orang bangsawan yang menyamar.
Aku tahu dari cincin yang kau kenakan.
Bukan urusan kalian.
Tidak apa-apa, Yunda.
Baik, kita harus tinggalkan tempat ini.
Pasukan kerajaan Burangrang.
Mereka seperti mau berperang.
Tapi siapa yang akan mereka perang?
Aku harus cari tahu.
Kita akan kalah oleh kerajaan.
Konon pasukan mereka sangat kuat.
Aku tidak peduli.
Sehebat apa pun dia.
Aku harus membalas kematian.
Raden Mahesa yang dibunuh oleh.
Sepertinya terjadi kesalahpahaman.
Aku harus segera menemui Ratu Sekarwangi.
Bukankah kau Syekh Nurjati? Benar, Gusti Ratu.
Mohon maaf. Hendak ke mana?
Gusti Ratu pergi? Aku akan ke kerajaan Kuningan.
Aku akan membalaskan dendam.
Mahesa yang dibunuh oleh Raden Arya Kemuning.
Kau sudah membunuh Mahesa.
Aku akan membalaskan dendam kepadanya.
Aku harus memanfaatkan luka di wajah Yunda Subanglarang.
Agar dia tertekan dan tidak percaya diri.
Dengan begitu, dia tidak akan menampakkan wajah buruknya di depan Kanda Prabu.
Ah, pucuk dicinta ulam pun tiba.
Yunda, lihatlah, ada sungai di sana. Bolehkah aku ke sana, Yunda?
Wah, airnya jernih sekali, Yunda.
Kemarilah, bahkan aku bisa berkaca di atas air ini.
Yunda, kau harus melihatnya, Yunda. Kemarilah.
Lihatlah, jernih sekali kan air ini.
Kasihan sekali dia.
Rai, aku harus menolongnya. Yunda, Yunda!
Aku
Aku